Legenda Timnas Indonesia Ferril Raymond Hatu menilai seleksi Timnas Indonesia U17 tak efektif.
Hal ini diungkapkan Ferril saat menyaksikan seleksi Timnas U17 di Stadion Gelora 10 November pada Sabtu.
Lebih lanjut, Kapten Timnas Indonesia saat juara SEA Games 1991 ini menjelaskan.
Bahwa sistem seleksi timnas saat ini masih dilakukan secara tradisional.
Menurut Feril, seleksi semacam ini semestinya tak dilakukan lagi di zaman sepak bola modern.
Di mana pada zaman sepak bola modern dan sistem sport science seperti sekarang ini.
Semestinya PSSI sudah memiliki database pemain yang memiliki kemampuan bermain bola yang bagus.
Feril berpendapat data-data pemain semestinya dikumpulkan dari sistem kompetisi kelompok umur.
Yang digelar di tingkat daerah di Askot dan Asprov PSSI.
Sehingga tak perlu lagi menggelar seleksi ke daerah untuk mencari pemain.
Sangat tidak efektif kalau timnas itu untuk kepentingan U17 masih model seperti kayak begini.
Satu, karena kita juga tidak punya kompetisi ya untuk yang U17 ini.
Yang ada kan EPA, dan EPA itu bukan kompetisi, EPA itu turnamen.
Indonesia ini terlalu luas untuk diseleksi model kayak begini.
Asisten pelatih Timnas U17 Indrianto Nugroho dan talent scouting Budi Sudarsono.
Yang memantau jalannya seleksi tak menampik bahwa sistem seleksi ini masih jauh dari ideal.
Mereka juga sependapat bila keberadaan kompetisi kelompok umur bisa memudahkan pelatih-pelatih timnas.
Untuk mencari pemain yang handal.
Dengan adanya kompetisi, tak hanya kemampuan mengolah si kulit bunda.
Tapi juga mental para pemain kian matang dan terbentuk.
Ya sebenarnya itu benar, benar banget.
Yang kita butuhkan ya bagaimana mereka mengikuti kompetisi yang berjenjang tadi dibilang.
Karena kompetisi seperti ini membuat mereka akan lebih punya mental, lebih punya motivasi, lebih punya greget.
Itu ya memang yang kita cari untuk kompetisi.
Kalau kita ada kompetisinya, kita lebih enak untuk memilih.
Tapi karena kalau nggak ada kompetisi ya, nah, karena yang dari Pak Ketua Umum, Pak Erick.
Semuanya warga negara berhak untuk mengikuti seleksi ini.
Jadi kan gitu.
Tapi nanti kepilih atau nggak kepilih kan urusan belakang.
Tim pelatih timnas melakukan tur ke 12 kota di seluruh Indonesia untuk menjaring pemain sepak bola.
Di kota Surabaya, Jawa Timur, seleksi timnas U17 diikuti oleh 120 pemain di lapangan ABC Gelora Bung Tomo.
Dari jumlah tersebut akan dipilih sekitar 5 hingga 6 pemain untuk diseleksi kembali di Jakarta.
Penilaian dalam seleksi ini di antaranya kemampuan individu seperti fisik, kecepatan, tinggi badan minimal 170 cm,
Kemampuan mendribel bola, memberi dan menerima umpan, akurasi tendangan, hingga kemampuan bekerja sama secara tim.
Selain mencari bibit unggul, seleksi dilakukan untuk menghindari pemain sepak bola titipan.
Sehingga pemain yang terpilih benar-benar memiliki kemampuan yang terbaik untuk membela Indonesia di kancah Piala Dunia U19.